Kalau cara abang seperti ini, abang bisa membahayakan kita semua, Bang.
Kita sudah salah tinggal, Bang.
Salah tempat menginap.
Abang pasti sudah dihasut oleh penjaga masjid itu, Bang. Jadi kita harus ngebunuh tuh orang.
Berani sekali.
Pala lo? Hah? Paham?
Kaset orang mengaji, Pak.
Mereka itu orang-orang tawadu, Bu.
Itu udah diantar belum minum?
Bantal sama selimut.
Udah.
Kalau misalnya bantalnya kurang, dibawa aja bantal kita.
Kalau kita melayani tamu.
Apalagi tamu itu kan orang-orang yang.
Berjuang di jalan Allah.
Pahalanya itu luar biasa besar.
Kok nahan apa sih? Ikhlas aja.
Ah, Bapak nih iklan.
Posisi lu ada di dalam bank.
Jaga di jalanan.
Dan seperti biasa.
Gua sama Tarsan yang akan eksekusi.
Biar nggak salah target.
Target kita perempuan apa laki-laki?
Target kita sudah jelas.
Dia itu adalah kasir toko yang setiap awal bulan selalu menyetor ke bank ini.
Kurus, berkacamata tebal.
Dan selalu pakai jaket.
Jangan keras-keras dong.
Satu hal lagi.
Keluarga Pak Saleh ini.
Tentang pekerjaan kita.
Apakah kita harus menghabisi mereka?
Mereka itu orang baik.
Ini dia nih pasti biang kerok.
Pantes aja Bang Soleh kagak ngelawan.
Sebenarnya hamba malu.
Memohon padamu ya Allah.
Karena sudah begitu banyak nikmat yang telah Engkau berikan pada diri hamba.
Dan kepada keluarga hamba, ya Allah.
Tapi kepada siapa lagi hamba memohon kalau bukan kepada Engkau, ya Allah.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Agar Engkau memberikan hamba rizki yang baik.
Semuanya.
Rizky yang.

Agar hamba dapat menyembuhkan anak hamba.
Hamba ya Allah.
Membawa ke rumah sakit dan anak hamba bisa dioperasi, ya Allah.
Kesembuhan kakinya, ya Allah.
Mana ada uang datang sendiri kalau nggak ada usaha.

Pakai usaha.
Doa aja terus sampai berdarah-darah.
Akan ada uang jatuh dari langit.
Umur kamu berapa sekarang?
6 tahun, Pak.
Seandainya anak bapak masih ada.
Pasti usianya sama dengan kamu sekarang.
Sudah sholatnya, Nak?
Bapak ke belakang ya sekarang.
Oh iya, Bapak udah sholat belum?

Pak.
Bang.
Apaan ini lo?
apa lagi sih
Kalau cara abang seperti ini,
Abang bisa membahayakan kita semua, Bang.
Kita sudah salah tinggal, Bang.
Salah tempat menginap.
Abang pasti sudah dihasut oleh penjaga masjid itu, Bang.
Jadi kita harus ngebunuh tuh orang, Pak.
Ucok benar, Bang.
Abang udah menyia-nyiakan uang di tangan, Bang.
Diserahkan begitu saja.
Sekarang yang harus dipikirkan adalah
Yang sedang sekarang ini sudah menjadi buronan.
Jalan, Bang. Kita ambil jalan masing-masing.
Gue seperti melihat malaikat di mata anaknya Pak Saleh itu.
Gue jadi ingat anak dan istri gue.
Tapi kan anak abang udah lama meninggal.
Kalau hidup seumur anak Pak Saleh sekarang.
Lu lihat nggak kehidupan Pak Saleh?
Hidup seadanya, serba kekurangan, tapi dia masih mau menerima kita.
Kita lebih kaya dan lebih layak dibandingkan Pak Saleh.
Gua bisa hidup layak tanpa harus menjadi perampok dan pembunuh.
Pengen gue hidup di kampung jadi petani.
Hidup aman, damai, gue bisa kumpul sama istri gue.
Kadang tiap malam.
Gua harus mendengar jeritan minta tolong dan tatapan mata orang yang harus gua bunuh.
Gua mau berhenti sekarang.
Mau berhenti sekarang.
Asal lu tahu ya.
Kalau sampai polisi mengetahui tempat persembunyian kita ini.
Dengan senang hati gue akan menyerahkan diri.
Bang, kita benar-benar kagak tahu, Bang.
Kalau Pak Saleh itu abangnya abang.
Kalau tahu mah nggak ada aku mandikan Pak Soleh dengan minuman keras.
Tapi mereka sudah minta maaf, jadi kita wajib memaafkan.
Mas, udah ya? Udah ya?